Ratusan obor menghiasi malam takbiran di lokasi pengungsian di Desa Meli,
Kecamatan Baebunta, Luwu Utara, Sulawesi Selatan, Kamis malam.
Warga korban banjir bandang yang saat ini berada di pengungsian bersama relawan.
Menggelar takbiran keliling melewati tenda-tenda pengungsian dengan membawa obor.
Untuk menyambut Idul Adha yang jatuh pada Jumat 31 Juli.
Sejumlah relawan yang ikut berpartisipasi menyatakan ikut senang bercampur haru.
Melihat suasana warga di pengungsian yang tetap bergembira.
Merayakan malam takbiran dengan mengadakan pawai 1000 obor.
Kalau malam ini kita habis dari bawa bantuan, lalu dengar ada info ini.
Gerakan Seribu Obor, jadi kita ke sini lihat gerakan Seribu Obor.
Kalau pendapat sendiri itu terharu.
Karena terharu dengan suasana sekarang kan biasanya takbiran itu biasanya kan rame di rumah.
Atau di lingkungan rumah, tapi sekarang sangat berbeda.
Kondisi berbeda ini pun dirasakan Nesa.
Yang merindukan suasana malam takbiran di rumah saat berkumpul bersama keluarga.
Sambil menyiapkan makanan untuk Lebaran Haji.
Kan biasanya kan kalau menyambut malam takbiran mungkin biasanya di rumah rame.
Sudah mulai masak-masak, tapi sekarang kan rumahnya sudah tidak ada.
Jadi rindu suasana-suasana di rumah.
Keluarga lengkap di sini.
Alhamdulillah masih lengkap.
Di sini sudah berapa lama?
Sekitar 16 hari, 15 hari lebih.
Hingga saat ini proses pembangunan 400 unit hunian sementara masih terus berjalan.
Dan ditargetkan dalam jangka waktu sebulan bisa rampung.
Ria Saifuddin, Luwu Utara, Sulawesi Selatan.